Masih dari ibu kota, kepolisian menguji coba Jalan Proklamasi Jakarta Pusat menjadi dua arah.
Rekayasa lalu lintas ini dilakukan.
Selain untuk memecah kepadatan Jalan Diponegoro,
Juga karena banyaknya kendaraan yang melawan arus saat jam pulang kantor.
Dalam uji coba ini kendaraan dari arah Cikini.
Yang hendak ke Matraman atau Jalan Pramuka memiliki alternatif.
Selain harus menempuh jalan Diponegoro yang macet di jam sibuk.
Arus lalu lintas di kawasan Proklamasi yang biasanya satu arah seperti ini.
Mulai tanggal 23 sampai 28 Mei mendatang akan dibuat uji coba dua arah.
Kepolisian Polda Metro Jaya melakukan rekayasa arus lalu lintas.
Mulai pukul 13 sampai pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Dan ini bisa menjadi kabar baik bagi Anda yang biasa terjebak kemacetan.
Dari arah Menteng untuk menuju ke kawasan Matraman.
Ataupun juga Pramuka terjebak macet di kawasan Diponegoro.
Atau lebih tepatnya di kawasan RSCM.
Karena nanti kendaraan dari arah Cikini.
Lalu melintas di Jalan Mangunsarkoro.
Lalu masuk ke Jalan Penataran.
Dan keluar di Jalan Proklamasi arah Pramuka.
Yang biasanya dibuat satu arah.
Ini akan dibuat uji coba dua arah.
Dan rekayasa arus lalu lintas menjadi dua arah di kawasan proklamasi ini juga.
Didasarkan pada banyaknya pelanggaran arus lalu lintas.
Terutama oleh kendaraan roda 4 dan juga roda 2.
Yang kerap melawan arus di kawasan Jalan Proklamasi ini.
Dan itu didasarkan pada menghindari kemacetan di Jalan Diponegoro.
Karena adanya perbaikan jalan di depan Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan kepolisian mencatat setiap jam pada jam-jam sibuk di pagi hari.
Mulai pukul 7 sampai pukul 8.
Ataupun juga pada sore hari pada pukul 17 sampai pukul 18.
Banyak sekali kendaraan tercatat.
Ada lebih dari 175 motor setiap jamnya.
Dan lebih dari 30 mobil setiap jamnya juga.
Yang melakukan pelanggaran arus lalu lintas.
Berupa melawan arus di Jalan Proklamasi.
Dan untuk mensosialisasikan rekayasa arus lalu lintas ini,
Kepolisian dari Polda Metro Jaya.
Menyimpan banyak sekali baliho-baliho di kawasan Jalan Proklamasi.
Di kawasan Menteng.
Untuk memberitahu para pengendara.
Bahwa kini kawasan proklamasi sudah dibuat dua arah.
Setidaknya sampai tanggal 28 Mei mendatang.
Mahardika Utama, Jakarta.